Informasi berikutnya, Presiden Joko Widodo mengaku telah menyampaikan ucapan selamat kepada pasangan Prabowo Gibran melalui sambungan telepon.
Hal itu disampaikan Jokowi usai menyaksikan pertandingan tim nasional Indonesia melawan Vietnam di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta, Kamis malam.
Selain itu, Jokowi juga mengatakan tidak akan memberikan arahan apa pun kepada Prabowo.
Menurut Jokowi, Prabowo sudah tahu apa yang harus dilakukan.
Belum. Kalau memang ucapin selamat, ucapin selamat udah nggak apa-apa. Oh.
Sudah lewat telepon sudah kita ucapin selamat.
Gimana? Kita ucapin selamat. Udah.
Tidak perlulah, Pak Prabowo sudah tahu mana yang baik untuk negara ini, saya kira.